Mau berangkat kerja?
Iya, Pak Kiai. Kalau begitu saya pamit dulu, Pak Kiai.
Setelah dari Cirebon, kita mau ke mana lagi?
Kita ke Galuh Sumedang, Bogor, lalu terakhir kita ke wilayah Banten.
Aku akan menjelajahi bumi Pasundan. Pasti menyenangkan.
Keras sekali pukulan perempuan setan itu.
Dengan sekali kepretan saja, aku langsung roboh.
Jangankan kamu, aku saja belum tentu bisa menandinginya, Pitaloka.
Sayang sekali punya kesaktian hebat tapi jadi budak Belanda.
Tidak, tidak sama sekali.
Ditambah bertarung dengan Mak Lampir 30 jurus, aku juga tidak capek.
Badanku merasa segar. Segar sekali.
Alhamdulillah kalau begitu. Kamu sudah benar-benar sembuh.
Iya, aku sudah siap perjalanan jauh.
Ini hadiah dari Gusti Tumenggung Mertoloyo.
Lebih dari cukup untuk perjalanan kita jauh.
Kalau begitu, ayo kita lanjutkan perjalanan sekarang.
Sudah dua kali Mak Lampir menyelamatkan saya.
Beberapa tahun lalu, ketika saya berburu di hutan Balung,
Diserang oleh para perampok.
Hai Belanda bule, serahkan barang kalian.
Kalau tidak akan kutebas kalian semua.
Perampok. Letakkan semua barang kalian, cepat!
Jangan macam-macam. Ayo serahkan.
Mak Lampir, kamu datang tepat pada waktunya.
Cepat, tumpas kroco-kroco ini.
Apa benar-benar kalian sudah kelaparan?
Sehingga merampok orang yang sedang berburu.
Mana ada uangnya?
Kamu tidak perlu ikut campur urusan kami.
Kalau kalian mau uang atau hartanya.
Kalian bisa rampok rumahnya.
Kamu tidak perlu ikut campur.
Pergi dari sini.
Terima kasih, Mak Lampir.
Sudah menyelamatkan saya.
Sebentar lagi kita sampai.
Mak Lampir sangat berjasa.
Dua kali menyelamatkan saya dan itu bukan jasa yang biasa.
Tapi jasa yang besar, saya harus memberi hadiah.
Oh, tidak usah pikirkan aku.
Berikan saja pada muridku Mayang Sari.
Buatlah dia senang.
Terima kasih, Guru.
Kau memang muridku yang paling pintar.
Tapi kadang suka teledor.
Makanya kau sering gagal.
Maaf guru, itu tidak akan terulang lagi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Farida, sini nak.
Ini loh, Pak Kiai sudah datang.
Farida bukan tahanan loh, Pak.
Sebentar saja dia keluar, Bapak tidak boleh.
Bukannya tidak boleh, Nyai.
bagi farida lebih baik
bapak tidak boleh
bapak tidak boleh
Farida lebih.
Baik.
Di dalam rumah daripada di luar.
Sulit sekali aku jelaskan.
Kalau diberitahu, nanti Nyai akan bertanya terus.
Sudahlah, ikuti saja anjuranku.
Karena semua ini demi kebaikan Farida sendiri.
Farida, kamu jangan keluar rumah.
Ada yang mencari aku.
Aku ke rumah Pak Lurah.
Ada yang sakit.
Tapi lebih baik.
Bapak mampir ke rumah Pak Darkum.
Yang Bapak obati kemarin itu.
Lihat, Pak, dia sudah sembuh atau belum.
Mau berangkat kerja?
Saya pamit dulu, Pak Haji.
Setelah dari Cirebon.
Kita mau ke mana lagi?
Kita ke Galuh Sumedang.
Bogor, lalu terakhir kita ke wilayah Banten.
Aku akan menjelajahi.
Kita bisa menemukannya.
Kamu sejak tadi tidak memperhatikan bibi cantik.
Mungkin dia tersasar.
Kasihan bibi cantik.
Kalau tersesat di dalam hutan.
Sudah, sudah, sudah.
Jangan banyak bicara.
Kalian di mana?
Kenapa mereka meninggalkan aku?
Akhirnya aku menemukanmu, Larasati.
Keinginan Bestari akan terkabul.
Larasati tidak akan pernah kembali lagi ke rumahnya.